Tante beli sekarang, ya.
Gak mau, Cherry maunya sekarang, sekarang, sekarang. Ya udah nih, buat kamu aja. Nih buat kamu.

nih buat kamu
Aku
nih bawa pergi
Aku
nih bawa pergi
mending kita pulang sekarang aja
Nih, tuh, coanya tuh. Dibawa pergi, dibawa pergi. Kena kan? Kena. Ayo lu mau ke mana lu?
Cherry, udah dong.
Miss, Cherry ada benernya.
Memang kamu sebaiknya pulang.
Aku yakin banget Mas Bobi dan Mama itu.
Pasti khawatir nyariin kamu dan Cherry.
Kalau ada masalah.
Ya dibicarain aja baik baik.
Gak pergi dari rumah seperti ini.
Gak baik, Nis.
Kamu gak usah ngatur aku. Lupa siapa yang bayar rumah ini? Hmm?
Udah deh, lebih baik sekarang kamu bikin sarapan buat kita.
Karena nggak mungkin Neneng bekas pegang kecoa dia masak-masak buat kita.
aku gak mau
Sebentar ya, Tante masak dulu.
Sepi amat sini.
Ya udah, ini kopernya bawa ke kamar.
Tante kok udah pulang, Tante?
Kok nggak nelpon John sih biar John bisa jemput di bandara?
Tante tuh udah pesen sama Nisa.
Supaya kamu jemput tante di bandara pagi ini.
Kabur, Tante, bawa Cherry.
Kabur, kabur ke mana?
Kenapa dia kabur?
Wah, kalau ke mananya nggak tahu, Tante.
Ini sarapan yang Abi minta.
Aku mau telur rebus, aku.
Um,
Tante cuma bikin telur rebusnya satu.
Soalnya telur yang lain.
Udah tante bikin jadi telur dadar.
Persediaan telur yang ada di rumah.
Iya, tapi.
Nanti tante beli dulu ya.
Perhitungan banget sih.
Ponakan sendiri.
Bukan masalah uang.
Telurnya yang di rumah udah habis.
Dan ini Abi memang udah request.
Minta dimasakin telur rebus.
Ya, nanti aku beli.
tante beli sekarang

Udah nih buat kamu aja.
Nih buat kamu.
Cherry.
Kamu sadar gak sih?
Kamu gak berhak.
Ngatur Cherry kayak gitu.
Punya anak aja belum.
Aku memang gak punya anak dari rahimku sendiri.
Sejak aku kehilangan anak dari kandunganku.
Tapi aku juga seorang ibu, Nis.
Aku bisa lihat bagaimana kamu memanjakan Cherry.
Sampai dia nggak tahu mana yang benar dan salah.
Kamu harus bisa mengajarkan anak kamu juga.
Bagaimana dia harus bersikap.
Kasian kalau enggak, Cherry sampai besar nggak akan tahu mana yang benar dan salah.
Kamu itu cuma dititipin anak dari hasil perselingkuhan suamimu.
Tapi bukan berarti kamu bisa jadi seorang ibu.
Kamu itu terlalu percaya diri dan sudah ngeluncak.
Semenjak kamu modusin dokter itu.
Akhirnya dokter itu selalu belain kamu.
Demi Allah ya, Nis.
Gak usah bawa-bawa nama Tuhan.
Dan gak usah pasang muka sok suci kamu di depan aku.
Apa sih maksud kamu?
Kamu pikir selama ini aku nggak tahu?
Kamu ketemu sama suamiku di belakang.
Kamu gak berpikir kalau aku dan Mas Bobi itu.
Itu peringatan pertama buat kamu ya, Dewi.
Jangan mentang-mentang aku bantuin kamu, bantuin Abi, terus kamu bisa seenaknya sama aku.
Coba.
Coba kamu pikir kalau aku nggak ada.
Siapa yang mau bantuin Abi?
Siapa yang mau biayai semua pengobatan Abi?
Oh, atau kamu membocorin semuanya ke mama?
Ngasih tahu semua rahasia ini ke mama.
Terus mama kembali lagi dengan jantungnya yang kumat.
Terus mama meninggal.
Tapi kalau sampai itu terjadi,
Aku gak akan segan-segan membuat hidup kamu lebih menderita lagi.